Bocornya jutaan akun pengguna dan merchant Tokopedia membuat pemerintah turun tangan.
Pemerintah bersama Badan Siber dan Sandi Negara berjanji akan melakukan evaluasi dan penyelidikan terhadap kasus ini.
Demikian salah satu kesepakatan dari hasil pertemuan virtual antara Kemenkominfo, BSSN, serta pihak Tokopedia.
Pasca peretasan itu, pemerintah berkeinginan digital ekonomi nasional, khususnya e-commerce, tetap berjalan baik dan lancar.
Pihak Tokopedia sendiri menyatakan data keuangan dan akun dari pengguna masih aman.
Namun demikian, pemerintah tetap menganjurkan penggantian kata sandi pengguna Tokopedia. Dia menyampaikan bahwa data-data ya keuangan dan akun pelanggan aman. Tadi disampaikan bahwa security sistemnya hingga saat ini belum bisa diterobos, walaupun sebagian datanya yang terkait dengan nama, yang terkait dengan nomor telepon, yang terkait dengan email barang.
Barangkali sebagiannya bisa saja sudah dimasuki oleh peretas.
Tetapi data keuangan dan akun pelanggan tetap masih terjaga dengan aman.